Tentu Lebaran dan karena Partai Golkar kan juga partai pendukung beliau.
Dan kedua sesama di kabinet.
Jadi pembicaraan pasti panjang lebar.
Kita silaturahmi, bukan bicara politik.
Kenapa? Silaturahminya sama yang 01 sama 03. Makasih ya.
Satu tadi sudah ada yang on the way ke Jakarta dan hadir di sini kan.
Kang Emil ya Pak, Kang Emil, Kang Emil, Kang Emil.
Kang Emil sudah datang Jakarta.
Tapi tentu kita evaluasi juga Jawa Barat.
Dan Jawa Barat itu untuk Ridwan Kamil sudah diberikan.
Erwin Aksa sudah pasang billboard.
Jadi nanti kita lihat evaluasi di bulan Mei.